Presiden Joko Widodo mengakui besaran uang pensiun para purnawirawan Tentara Nasional Indonesia.
Termasuk dari Angkatan Darat masih kurang.
Meski demikian, Presiden mengatakan belum dapat menaikkan nilainya.
Dalam sambutannya pada acara Silaturahmi Nasional Persatuan Purnawirawan TNI Angkatan Darat atau PPAD.
Presiden Jokowi mengaku uang pensiun para mantan anggota TNI masih kurang.
Presiden mengatakan akan mengupayakan yang terbaik untuk meningkatkan tunjangan para purnawirawan.
Ketua Panitia Silaturahmi Nasional PPAD Maijen TNI Purnawirawan Nono Suharsono.
Juga mengakui gaji pensiun para purnawirawan masih di bawah upah minimum regional.
Ia berharap Presiden Jokowi mampu menaikkannya untuk meningkatkan kesejahteraan para pensiunan TNI.
Pensiun untuk Tamtama itu berada di angka 2,6 juta, betul.
Untuk yang Bintara berada di angka 3.
Juta, benar?
Dan untuk yang perwira pertama, kapten itu 4,1 juta.
Saya tahu apalagi yang berada di Jabodetabek.
Angka ini adalah angka yang memang masih sangat kurang.
Saya tidak janji.
Karena tadi saya sampaikan bahwa APBN kita berada pada posisi yang tidak mudah.
Tetapi pulang dari sini saya akan panggil Menteri Keuangan.
Kalau nanti hitung-hitungannya sudah final.
Akan saya sampaikan kepada Bapak, Ibu, dan Saudara.